Saudara, terkait dengan pengumuman hasil pemilu 2024.
Di mana hari ini ada dua provinsi yang masih ditunggu data terkait dengan.
Pemilu 2024 Papua Pegunungan yang telah tiba di KPU.
Dan masih ada proses verifikasi, selanjutnya juga masih menunggu.
Data dari Provinsi Papua Induk atau Papua.
Dan informasi terkait dengan pengumuman hasil pemilu 2024.
Kita akan sapa jurnalis Kompas TV, ada Francisco Don Asiano.
Di depan gedung DPR ini terkait dengan sejumlah massa yang telah berkumpul.
Begitu sejak pagi tadi di depan gedung DPR untuk menuntut hak angket.
Nah, seperti apa kondisinya saat ini, Sisko, dan bagaimana kelanjutannya?
Baik, kalau kami pantau pada pukul 11 tadi yang mesti diagendakan.
Untuk masa aksi ini berkumpul di kawasan gedung Parlemen Senayan Jakarta ini.
Namun nampaknya hingga saat ini ataupun juga pada pukul 1:30 siang ini.
Masih belum nampak seperti itu para peserta ataupun juga masa aksi.
Baik itu yang berada ketika kami cek di sekitar kawasan Senayan Jakarta.
Nah, kalau kita pantau di Jalan Gatot Subroto saja,
Seperti itu, arus lalu lintas juga tidak ada rekayasa.
Dan memang dijadwalkan itu semestinya untuk masa aksi ini.
Akan berkumpul pada pukul 11 siang tadi sebenarnya.
Namun hingga saat ini masih belum nampak, sehingga memang masih kami nantikan.
Kapan kemudian pergerakan ini akan dilakukan, Reza dan juga saudara?
Nah, kalau kami pantau juga memang masih kami gali informasinya.
Apa kemudian yang akan diisukan ataupun juga dikemukakan kembali di gedung DPR RI?
Apakah sama seperti kemarin masalah hak angket ataupun juga ada isu-isu lain?
Namun kalau dari meskipun hingga pada pukul 1:30 ini.
Reza dan juga saudara, masih belum ada peserta masa aksi.
Namun penjagaan dari pihak kepolisian bisa dilihat seperti yang di belakang saya ini.
Juga sudah diperketat, biasanya akses di belakang ini bisa dipakai digunakan untuk keluar masuk kendaraan.
Seperti itu. Namun saat ini sudah diberi pagar beton, bahkan ditambah juga dengan pagar besi.
Untuk memberikan penghalang seperti itu nantinya untuk masa aksi.
Ataupun juga pihak kepolisian yang kemudian berjaga.
Nah, kalau dari pantauan kami sendiri untuk pihak kepolisian ini.
Ada beberapa kemudian yang mulai berjaga di luar, ada juga yang sedang standby.
Ataupun juga berjaga di bagian halaman seperti itu, baik yang digerakkan dari Brimob.
Sejumlah persiapan juga kalau kami pantau untuk logistiknya sendiri.
Ataupun juga peralatannya sendiri memang juga sudah disiagakan, Reza, selain juga personel.
Sedangkan nanti ada dikerahkan 3.000 personel yang akan terbagi ke dua titik.
Menjelang pengumuman hasil rekapitulasi yang akan dilakukan oleh Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia.
Ada di gedung KPU, kemudian dijaga dan juga.
Setidaknya ada 1.900 seperti itu yang akan disiagakan di gedung DPR RI.
Sehingga memang kami nantikan bagaimana nantinya akan berlangsung.
Ataupun juga melihat pada masa aksi yang sebelumnya, Reza dan juga saudara ini.
Mulai kemudian berdatangan ataupun juga.
Berada di depan gedung DPR ini.
Di depan gedung gerbang DPR RI pada pukul 2 siang.
Kita lihat apakah dalam setengah jam lagi kemudian masa ataupun juga peserta aksi ini.
Nah, juga mengingat kalau kita melihat kembali.
Untuk di hari sebelumnya ataupun juga pada hari Selasa.
Memang masa aksi ini sempat harus dibubarkan oleh pihak.

Waktu yang ditentukan, sehingga memang yang dihimbau oleh pihak kepolisian.
Bahwa masa aksi ini bisa berjalan dengan aman seperti itu dan juga nyaman saat mengungkapkan pendapat.
Dan juga dapat membubarkan diri tanpa harus adanya aksi dorong-dorongan.
Seperti itu yang sempat terjadi pada hari sebelumnya.
Nah, nantinya juga Reza dan juga saudara, apabila kemudian volume ataupun juga masyarakat ini
Eskalasinya cukup meningkat karena kalau kita bandingkan dengan hari kemarin saja, Reza dan juga saudara.
Ruas jalan khususnya di Jalan Gatot Subroto atau di depan DPR ini.
Hampir sepenuhnya ini dipenuhi oleh masa aksi sehingga rekayasa lalu lintas bisa saja dilakukan namun secara situasional.
Nah, sehingga ini yang harus diperhatikan juga oleh masyarakat ataupun juga para pengendara khususnya.
Yang akan melaju dari arah Gatot Subroto menuju ke arah Selipi dapat mengambil rute-rute alternatif.
Nah, berbicara dengan masalah ataupun juga kegiatan yang berada di dalam gedung Parlemen Senayan sendiri.
Kalau kami berkomunikasi juga dengan rekan jurnalis kami yang sedang meliputi dalam, ini juga masih berjalan.
Seperti itu, bahkan ada rapat dengan Komisi 6 yang tetap berjalan meskipun ada isu ataupun juga ada rencana demo.
Yang akan dilakukan masa aksi ataupun juga yang berada di luar gedung DPR RI ini.
Sehingga memang masih kami nantikan untuk kedatangan peserta masa aksi ini, apakah nanti dalam setengah jam lagi.
Akan mulai nampak ataupun juga terlihat ekskalasinya, kita akan tunggu, Reza.
Baik, terima kasih Francisco Don Asiano melaporkan langsung dari depan gedung DPR RI, Senayan, Jakarta.